Singapore. Maaf Ibu, Pak.
Kalau masalah ini nanti saya diskusi dulu sama orang tua saya.
Oh, sangat boleh.
Kamu memang anak baik sangat.
Duh, Om Dudung ke mana ya?
Jam segini kok belum jemput juga?
Sin, lo duluan aja deh. Lo kan ada les ya?
Serius nih gak apa-apa.
Serius gak apa-apa.
Aduh, gue kalau gak ada les gue tungguin deh, sumpah.
Iya, gak apa-apa udah, lu duluan aja.
Kamu ngapain ke sini?
Ya aku jemput kamu lah.
Jemput aku? Bukan yang harusnya jemput aku tuh Om Dudung ya?
Iya, tadi aku udah sempet teleponan juga sama Om Dudung.
Dan Om Dudung tadi cerita sama aku.
Katanya kamu dicegat sama Alex.
Yaudah aku bilang aja ke dia kalau aku yang mau jemput kamu.
Soalnya kan aku juga tahu kan jalan-jalan tikus buat ngindarin jelekannya Alex.
Rimoraga lewat sini.
Lu meragukan gue?
Itu dia orangnya. Ayo kejar.
Kurang ajar anak itu.
Nggak ada kapok-kapoknya.
Gue harus bisa menang dari Rey.
Bang Kobar udah melatih gue.
Biar gue yang hadapin dia.
Gue gak takut.